Ada kabar baik bagi Anda yang kurang percaya diri dengan bau badan Anda.
Jangan ke sini, natapnya ke sana aja.
Bau badan Anda, karena orang menyatakan bahwa bau badan sangat berpengaruh dalam kehidupan sosial seseorang.
Seorang bisa disukai atau malah dijauhi hanya karena bau badannya.
Tapi ini ternyata tidak selamanya negatif karena sebuah biro jodoh.
Budi, dengarkan baik-baik ini. Ada sebuah biro jodoh di New York, Amerika Serikat.
Membuat sebuah ide yang nyeleneh, nggak biasa.
Mereka memperkenalkan para kliennya dengan calon pasangan melalui potongan baju.
Ini namanya kalau bahasa ini feromon.
Feromon seorang tuh bisa menarik.
Ide menjodohkan seseorang melalui bau badan ini sebenarnya merupakan uji coba dari seorang seniman bernama Tega Brain dan seorang peneliti bernama Sam Levin.
Cara perjodohannya sangat unik.
Mereka memilih 100 orang yang harus menggunakan.
Kaos yang khusus dikirimkan oleh Biro Jodoh ini.
Kaos itu harus dipakai selama 3 hari berturut-turut tanpa mandi.
Kemudian kaos yang dinyatakan akan mengeluarkan bau asli penggunanya itu.
Harus dikembalikan lagi ke biro jodoh milik Brain dan Levin untuk dipotong-potong.
Potongan kaos kemudian dikirim ke klien untuk diendus.
Jika seorang klien menyukai bau dari potongan kaos yang diterimanya,
Maka sebuah pertemuan romantis pun akan.

Menurut Brain dan Levine, ide ini berdasarkan dari kebiasaan jerapah.
Yang berusaha menarik pasangannya dengan mengirimkan sinyal bau tertentu.
Setiap klien harus membayar 25 dolar atau sekitar 235 ribu rupiah.
Untuk satu paket potongan kaos.
Uniknya, para klien tidak mendapatkan informasi apa pun.
Selain potongan kaos yang diterimanya.
Mereka harus menebak sendiri.

Orientasi seks pemakai kaos itu.
Semuanya tergantung dari kepekaan indera penciuman Anda. Julung Sintawati, CNN Indonesia.